Menteri Desa Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Eko Putro Sanjoyo Jumat kemarin melakukan kunjungan kerja ke Kota Terpadu Mandiri Lagita.
Di Kabupaten Bengkulu Utara.
Dalam kunjungan, Menteri Desa meresmikan sejumlah proyek pembangunan.
Dalam kunjungan kerja ke Kota Terpadu Mandiri atau KTM Lagita.
Kabupaten Bengkulu Utara Jumat siang, Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi,
Eko Putro Sanjoyo meresmikan sejumlah proyek pembangunan.
Di antaranya pembangunan jalan, pembangunan embung, dan rice milling unit.
Mendes juga melakukan pembagian sertifikat kepada para transmigran.
Presiden Joko Widodo adalah dalam reforma agraria memberikan sertifikat kepada masyarakat yang berhak.
Tahun lalu sudah lebih diberikan sertifikat oleh Presiden Jokowi lebih dari 5 juta.
Tahun ini ditargetkan bisa lebih dari 7 juta lagi.
Tadi saya atas nama Bapak Presiden memberikan 600 sertifikat kepada warga transmigran.
Sebetulnya mereka sudah lama, sudah puluhan tahun menjadi transmigran, tapi belum mendapatkan sertifikat.
Dalam kesempatan tersebut, Menteri Eko juga melepas dua pejabat tinggi Pratama.
Yang memasuki purna tugas atau pensiun sebagai aparatur sipil negara.
Yolwuru Yohozua Markus, dan Ratna Dewi Andriati.
Kan Dirjen Transmigrasi, jadi saya lantik di daerah Transmigrasi supaya mereka ngelihat, dia melihat keadaan Transmigrasi.
Pemerintah Republik Indonesia melalui Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Selain fokus pada pembangunan desa, dana desa juga akan difokuskan ke revitalisasi pembangunan kawasan transmigrasi mandiri.
Sesuai arahan Presiden Joko Widodo untuk
Akan dinaikkan dari tahun 2018 sebesar 60 triliun. Kota Terpadu Mandiri atau KTM Lagita berada di permukiman transmigrasi yang dihuni mayoritas warga transmigran asal Kedung Ombo.
Kawasan ini merupakan model pengembangan kawasan transmigrasi modern dengan produk utama bidang pertanian dan perkebunan.
Heri Supandi, Bengkulu.